Ya, kita ke informasi pertama, sebuah video viral memperlihatkan sebuah ambulans dikejar polisi saat berlangsungnya demo penolakan rancangan Undang-Undang Cipta Kerja pada Selasa kemarin.
Polisi mengklaim ambulan itu dikejar karena diduga membawa batu.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus, peristiwa berawal ketika polisi memberhentikan sejumlah ambulans.
Namun ambulans tersebut malah berusaha menghindar hingga nyaris menabrak sejumlah anggota kepolisian.
Dugaan itu diperkuat dengan pengakuan dari salah satu penumpang ambulans yang melompat dari ambulans.
Pada malam harinya, polisi mengamankan ambulans serta tiga penumpangnya di kawasan Taman Ismail Marzuki, Menteng, Jakarta Pusat.
Coba melarikan diri dengan mundur, nyaris menabrak petugas. Mungkin dilihat di media sosial.
Ya, mundur terus diberhentikan lagi, dihadang di depannya juga, dia maju dengan kecepatan tinggi, juga nyaris menabrak petugas pada saat itu.
Dari hasil keterangan awal, ada dugaan bahwa ambulan tersebut adalah bukan untuk kesehatan, tetapi untuk mengirimkan logistik dan indikasi batu untuk para pendemo.
Ini keterangan dari salah satu yang berhasil kita.
Ini masih kami dalami.
Ya, kami masih dalami semuanya.